Kita beralih ke informasi lain, sementara biasanya bantaran sungai terlihat kumuh.
Kali ini bantaran Sungai Cikapundung di Kota Bandung disulap menjadi alun-alun kota yang asri.
Alun-alun ini menjadi alternatif warga kota untuk menghabiskan akhir pekan dengan murah meriah.
Baru dibangun satu bulan yang lalu, Taman Alun-Alun Regol ini menjadi taman ke-25 yang dimiliki oleh Kota Bandung.
Dan memang sengaja dibangun di bantaran Sungai Cikapundung sebagai salah satu program untuk menata bantaran sungai.
Yang saat ini tengah menjadi isu di Jawa Barat.
Inilah bantaran Sungai Cikapundung yang terletak di Jalan Pasir Luyu Selatan, Regol, Kota Bandung.
Pemerintah kota menyulap area yang semula dikenal sepi dan kumuh.
Serta tempat pembuangan rongsokan ini menjadi alun-alun taman kota yang indah.
Di lahan seluas 600 meter persegi, alun-alun ini menyediakan banyak arena bermain anak-anak.
Tersedia tempat penyewaan mainan seperti skuter, sepeda mini, kereta api, mobil, dan rumah balon sebagai pilihan bermain anak.
Sementara itu fungsi kawasan hijau perkotaan tetap dipertahankan dengan keberadaan pohon besar dan taman bunga berwarna-warni.
Banyak warga yang memanfaatkan taman ini menjadi tempat
Rekreasi akhir pekan bersama keluarga.

Pembangunan alun-alun ini menghabiskan dana sekitar 20 miliar dari APBD Kota Bandung.
Adapun penataan hulu sungai didanai oleh Balai Besar Wilayah Sungai Citarum sebesar 5 miliar rupiah.
Salah satu ciri khas taman-taman di Kota Bandung ini beberapa memiliki kolam dangkal.
Seperti ini menjadi salah satu atraksi yang menarik untuk anak-anak bermain.
Namun yang harus diingat adalah untuk menjaga kebersihan diri dan lingkungan.
Saya melihat ada banyak sekali sampah yang berserakan di sini dan ini harus menjadi perhatian.
Revita Ditarani, Bandung.